Daftar sekarang juga.
Tentu saja tidak, Nyi Dewi.
Empat anak buahku tidak mungkin salah melihat.
Orang itu sudah jelas Rara Santang.
Aku harus segera menangkap Rara Santang.
Sebelum ia pergi jauh.
Aku harus segera mendapatkan kitab Patraikma lembar ketujuh itu.
Sekarang kau siapkan anak buahmu.
Aku hanya menyimpan lembar ketujuh Patra Hikmah.
Bagaimana aku bisa merebut kitab itu dari tangan Dewi Lanjar dan
Awang.
Ini tidak mungkin.
Ada lembar yang hilang dari buku Patra Hikmah.
Semua pasti ulah Nyi Endang Suketi.
Dia pasti memberikan lembar itu kepada Rara Santang.
Untuk sengaja menghalangi.
Kurang ajar.
guru memberikan lembar ke tujuh ini kepada aku karena dia percaya sama aku
Dan pasti ada rahasia di balik ini semua.
Maafkan aku tidak bisa menyelamatkan.
Ada apa, Kak?
Kenapa?
Kakak menangis.
Kamu sudah bangun?
Kakak benar-benar mencemaskanmu.
Apa yang kamu pikirkan?
Aku tidak bisa berasa.
getaran hati ibu kak
aku harus menjauhkan diri
aku harus menjauhkan diri
Buka.
aku harus menjauhkan diri
aku harus menjauhkan diri
Aku harus menjawab apa kalau
Purbaya menanyakan keadaan guru.
Aku tidak mungkin mengatakan kalau guru sudah.
Apa yang terjadi dengan ibu, Kak?
Ibu.
ibumu baik baik saja perbahaya

Ibu sekarang bersama Paman Curaling. Paman Curaling.
Pasti menjaga ibu dengan baik.
Mas, terima kasih atas bantuannya.
Putri kami, Cempaka, sekarang sudah sembuh.
Cempaka, ucapkan terima kasih kepada Nimas Rara Santang, ya.
Terima kasih, Kakak.
Berterima kasihlah kepada Allah.
Karena Allah lah yang menyembuhkan.
Cepat kau keluar, atau aku ratakan kampung ini dengan tanah.
Ada apa ini? Hahaha.
Gadis cantik, cepat serahkan uangnya.
Karara pasti bisa mengatasi mereka.
Bukankah aku sudah melunaskan air yang kau jual?
Sudah, jangan banyak bicara.
Pilih serahkan hartamu atau kampung ini akan menjadi kuburanmu.
Rupanya kau mencari mati, bocah.
Aku tidak menyangka ternyata separah itu keadaan di sini.
Seharusnya orang-orang berhak untuk beribadah sesuai keyakinannya.
Tidak ada yang boleh melarang.
Karara, sebaiknya kita tunda dulu perjalanan kita ke Gunung Cangkuk.
Kita harus membantu kampung ini menyelesaikan masalah, Kak.
Tapi Purbaya.
Kak Rara, Kak Rara tidak perlu khawatir padaku.
Aku masih bisa bertahan.
Kamu memang benar-benar anak yang baik.
Kita tunda perjalanan kita.
Dan kita bantu kampung.
Alhamdulillah. Terima kasih nih, Mas.
Nimas mau membantu kampung kami.
Mau membangun kembali itu musola?
Apakah musolahnya bisa kita bangun kembali, Paman?
ja cambi lagi lu
mengapa kamu sed woodruff buat mengkhairati saya
Hamba tidak menyangka perempuan itu begitu sakti.
Saya tidak tahu.
Dasar tidak becus.
Jurus pedang bidadari hanya bisa dimiliki oleh keluarga Pajajaran.
Di mana orang yang sudah menantangku?
Kami tidak tahu, Ki.
Kang, kita harus memberitahu orang itu, Kang.
Tapi jangan sampai ketahuan sama Kisaung dan anak buahnya.
Anak buahmu tidak salah lihat.
Tentu saja tidak, Nyai Dewi.
Empat anak buahku tidak mungkin salah melihat.
Sudah jelas Rara Santang.
Aku harus segera menangkap Rara Santang.
Sebelum ia pergi jauh.
Aku harus segera mendapatkan kitab Patraikma lembar ketujuh itu.
Sekarang kau siapkan anak buahmu.
Kita bunuh Rara Santang sekarang.
buy tubuhnya man
untuk mempertimbangkan wilayah pak rousei
Kalian semua, dengarkan baik-baik. Kalian tahu.
Orang yang sudah berani melawan, kita.
Di sini.

Lapor, Ki. Orang yang Aki cari, saya lihat dia berjalan ke arah sana, ke arah Gunung Batu, Ki.
Sangat yakin sekali, Ki.
Sekarang kau butuh imbalan.
Kenapa Aki membunuh saya?
Tanya saja malaikat di neraka.